Hari pertama puasa Ramadan, penumpukan calon penumpang kapal terekam di pintu masuk pelabuhan.
Jangkar, Situbondo, Jawa Timur, Minggu pagi. Antrian yang didominasi oleh calon penumpang.
Berkendara sepeda motor ini bahkan mengular hingga ke halaman pelabuhan. Calon penumpang.
Tujuan Pulau Raas dan Sapudi di Sumenep, Jawa Timur ini merupakan perantau dari Pulau Bali.
Mereka memilih pulang kampung lebih awal lantaran kini syarat mudik telah diperlonggar.
Saat hendak memasuki kapal, para pemudik ini hanya diperiksa sertifikat telah dua kali.
Divaksin COVID-19 tanpa kewajiban menjalani tes usap maupun suntik vaksin COVID-19 dosis ketiga.
Selain itu, para pemudik ini mengaku sudah 1 hingga 2 tahun tidak bisa bertemu.
Sanak saudara di kampung halaman akibat pandemi COVID-19.
Selain di pintu masuk pelabuhan, antrean calon penumpang kapal juga terlihat di loket penjualan.
Tiket. Mereka saling berdesakan demi mendapat tiket menuju Pulau Raas. Data salah satu pengelola kapal.
Feri perintis antar pulau menyebut tren lonjakan pemudik mulai terjadi, namun baru berkisar di angka
Persen dibanding hari biasa.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, otoritas Pelabuhan Jangkar Situbondo mulai 25 April mendatang.
Akan menambah jumlah perjalanan kapal penyeberangan menjadi setiap hari.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.